Salah satu saksi dari tim hukum Prabowo Subianto mengaku mendapatkan ancaman pembunuhan.
Hal itu ia sampaikan dalam sidang sengketa Pilpres 2019 siang ini.
Namun ancaman tersebut tidak terkait dengan sidang sengketa pemilihan presiden.
Agus Maksum menjadi saksi pertama yang mendapat kesempatan memaparkan kesaksiannya terkait pelaksanaan pemilu 2019.
Agus yang mengaku berasal dari Sidoarjo bertugas sebagai saksi tim Prabowo Sandi.
Untuk meneliti dan memberi masukan bagi KPU terkait daftar pemilih tetap.
Sebelum memberikan kesaksian, Hakim MK Aswanto sempat bertanya kepada Agus soal ancaman terhadap dirinya.
Agus mengakui adanya ancaman untuk dirinya dan keluarganya, namun enggan membuka identitas pengancam.
Saat ditanya lebih lanjut mengenai kapan terjadinya pengancaman tersebut, Agus menjawab bahwa dirinya diancam pada awal April.
Hakim kemudian mengklarifikasi jika ancaman terjadi di awal April.
Maka hal tersebut tidak terkait dengan kesaksian Agus dalam sidang sengketa Pilpres.
Ancaman itu.
Pernah sampai kepada saya dan juga keluarga saya dan juga sudah tersebar beritanya tentang ancaman pembunuhan.
Siapa yang melakukan pengancaman?
Mohon maaf yang itu yang kami tidak ingin menyampaikan karena menurut saya itu akan menimbulkan persoalan yang lebih keras kepada saya.
Jadi cukup saya sampaikan itu saja.
Baik, kalau saudara tidak mau menyampaikan siapa pengancamnya, kapan saudara diancam?
Sekitar bulan April, mendekati bulan April. Di awal.
April, berarti ketika itu kan saudara belum ketahuan akan menjadi saksi atau tidak kan?
Oh iya, makanya tidak berkaitan dengan DPT. Berkaitan dengan DPT.
Jadi bukan saudara mendapat ancaman kaitannya dengan akan memberikan keterangan di depan persidangan mahkamah.
Baik, ini kaitannya dengan fungsi Anda.
Dalami soal DPT.